Saja yang menghadapi perempuan siluman itu. Aku harus mengulur waktu sampai Rukmi, Lunyar, dan Parwati.

Ke istana sebelum ada yang membawanya. Pergi. Kalian hadapi mereka. Aku harus pergi dari sini. Sendika, Nyai. Sandika, Ayahanda. Biar aku saja yang menghadapi mereka.
Ayahanda mengejar Dewi Samudra. Baiklah, putraku. Berhati-hatilah. Sudah cukup kau melakukan.
Siluman ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jagat.
Tidak mungkin salah lagi, itu pasti keris Cakrabuana. Keris itu seperti ada yang menjaganya. Bagaimanapun aku harus bisa mendapatkan keris itu. Kekuatan keris itu sungguh luar biasa. Tapi aku yakin kali ini aku pasti bisa mengambil.
Bagaimana mereka bisa kembali ke Pajajaran?
Mereka akan merepotkanku.